Paman dari mana?
Paman dan Nyai ingin pergi sekarang.
Kenapa tidak nginap di sini saja?
Kami masih mempunyai urusan.
Yang harus kami selesaikan.
Semoga Allah melindungi kalian berdua.
Lain waktu kita akan berjumpa.
Kami pun pasti akan merindukan kalian.
Kalian tidak boleh mencuri lagi.
Karena mencuri itu akan merugikan orang lain.
Dan membahayakan kalian.
Kita tidak akan mencuri lagi.
Ini pasti memerlukan barang-barang ini.
Untuk bekal Nyai.
Kalian lebih membutuhkan.
Jualah sedikit demi sedikit.
Untuk keperluan kalian.
Kami akan mengunjungi kalian lagi.
Terima kasih, Nyai.
Semoga Allah membalas kalian.
Jagalah diri kalian.
Nanti juga sembuh.
Sakitnya hanya sebentar kok.
Kau menderita seperti ini.
Tidak apa, Raden.
ini tak sepenuhnya
tidak ada yang bisa diberi
Kau tidak perlu mencemaskanku.
Lihat.
Tidak apa-apa, bukan?
Aku tahu kau hanya berpura-pura.
Tidak sakit di depanku.
Aku
Aku
tidak ada yang bisa diberi
tidak ada yang bisa diberi
Aku
Aku
Aku
tidak ada yang bisa diberi
Aku

Aku
Aku
Aku
Aku
Aku.
tidak ada yang bisa diberi
tidak ada yang bisa diberi
Gadis ini sangat luar.
Biasa. Padahal dia sudah lelah.
Setelah berperang.
Tapi dia masih ingat.
Tuhannya.
Paman dari mana?
Paman bau apa?
Buah-buahan yang segar.
Nimas sudah lapar.
Buah-buahan itu Paman dapatkan dari mana?
Apakah paman mencuri?
Nemu di mana?
Di atas pohon.
Astagfirullahaladzim, Paman. Itu sama saja dengan mencuri.
Paman tidak mencuri nih Mas.
Buah-buahan ini paman dapat dari hutan.
Tidak ada pemiliknya.
Apakah Paman yakin tidak ada pemiliknya?
Paman, kalau memang ada pemiliknya,
Aku tidak akan memakan buah-buahan ini.
Sebelum Paman meminta izin kepada pemiliknya.
Kenapa begitu nih, Mas?
Karena semua buah-buahan ini haram jika dimakan.
Makanan yang diperoleh dengan cara yang tidak benar.
Itu haram, Paman.
Nimas sangat luar biasa.
Nimas jangan cemas ya.
Paman pastikan buah-buahan ini tumbuh dengan sendirinya.
Tidak ada pemiliknya nih, Mas.
Paman, sepertinya ada yang datang.
Sebaiknya kita memeriksanya.
Aku harus menyalurkan hawa murni.

Terima kasih, Raka Maung.
Jangan terlalu banyak bergerak, Nyai.
Kau masih terluka, Nyai.
Sebaiknya kita pergi dari sini.
Kita cari tempat yang aman.